Diduga akibat korsleting arus listrik pada bagian mesin.
Sebuah bus Damri jurusan Dipati Ukur Bandung Jatinangor Sumedang terbakar di Jalan Raya Bandung Sumedang.
Penumpang dan awak bus yang sempat terjebak di dalam bus berhasil menyelamatkan diri.
Dua mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Dalam rekaman video amatir terlihat bus Damri jurusan Bandung Jatinangor terbakar di Jalan Raya Bandung Sumedang di depan kampus IPDN.
Warga yang merekam kejadian ini panik karena melihat api yang nyaris membakar seluruh penumpang dan sopir yang ada di dalam bus.
Untunglah penumpang berhasil meloloskan diri dari kepungan api dengan menggunakan alat untuk memecahkan kaca. Ini udah mau nyampe sini, Neng. Ada 11 orang. Iya. Ada 13 orang, Pak, penumpang. Ya, 13 orang sama kru 2. Itu Damri itu dari arah mana mau ke mana? Dari arah Dipati Ukur, ya, mau ke Jatinangor. Bandung, Bandung Jatinangor menuju Jatinangor. Menuju Jatinangor. Tiba-tiba ada. Terus ada asap dari ruang setir, ngebul, begitu ngebul, terus langsung api keluar. Api akhirnya bisa dipadamkan sejam kemudian. Akibat kebakaran ini, arus lalu lintas di kawasan itu tersendat.